Partai Persatuan Pembangunan menargetkan kemenangan di 51 wilayah dalam pemilihan kepala daerah serentak 2018 mendatang.
Hal ini disampaikan Ketua Umum P3 Romahurmuziy dalam Rapimnas P3.
Rapimnas yang digelar di Jakarta ini membahas kesiapan partai dalam menghadapi pemilihan kepala daerah serentak 2018 mendatang. Yang menuliskan berbagai peninggalan-peninggalan yang indah.
Partai berlambang Ka'bah ini menargetkan 51 kemenangan dari 171 wilayah yang mengusung kader P3.
Sementara dalam pemilihan legislatif pada 2019 nanti, Partai Persatuan Pembangunan menyiapkan 4 target demi perolehan kursi.
Di antaranya memperoleh 71 kursi dengan 14,2 juta suara dan target lainnya adalah mempertahankan 39 kursi yang sekarang dimiliki.
Kami menargetkan 51 dari 171 bisa mendapatkan kemenangan dan mengusung kader Partai Persatuan Pembangunan.
Yang kedua adalah persiapan kita dalam rangka menuntaskan konsolidasi dengan melakukan verifikasi internal.
Karena verifikasi internal ini sudah dijalankan oleh beberapa provinsi dan berjalan dengan baik, sehingga kepengurusan P3 disiapkan sampai tingkat ranting atau kelurahan.
Dan memastikan P3 siap untuk mengikuti Pileg.